Tes calon pegawai negeri sipil di salah satu titik di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Batal dilakukan Jumat ini akibat kurangnya laptop dan tidak adanya jaringan internet.
Belum pasti kapan tes akan dilakukan.
Tes calon pegawai negeri sipil di Graha Wanabakti Yasa, Yogyakarta.
Batal dilakukan Jumat 26 Oktober.
Penyebabnya, jumlah laptop yang tersedia tidak memadahi dan tidak ada jaringan internet.
Dari 650 laptop yang dibutuhkan, hanya tersedia 240 laptop.
Panitia tes CPNS DIY mengatakan ada problem penyediaan fasilitas tersebut.
Oleh pihak pemenang tender dengan pemerintah pusat. Laptop, yang jelas kan laptopnya. Nah, itu dari pusat, Pak, dari pemenang tender yang di pusat. Namun informasi dalam perjalanan, tapi sampai sekarang kan belum jelas. Sampai kapan ditelepon yang bawa laptop itu juga tidak diketahui di.
Sementara itu, pihak Pemda DIY yang menjadi tuan rumah tes ini mengaku hanya menyediakan tempat.
Depan kan BKD kan begitu. Tapi kan di belakang layar tetap pemerintah pusat semuanya kan. Para peserta tes CPNS di tempat ini tak dapat menyembunyikan kekecewaan mereka.
Yang kedua, ya kita kecewa.
Karena yang pertama faktornya banyak.
Faktor kalau kita dari luar kota otomatis yang pertama biaya.
Yang kedua, tenaga pasti.
Ya kecewa sih.
Soalnya kan kita juga udah dari jauh.
Terus ini kan acaranya bukan acara untuk wilayah Yogyakarta aja kan, acara nasional.
Jadi kalau misalnya seharusnya.
Dipersiapkan terlebih dahulu lah, jangan sampai seperti ini gitu.
Belum ada kepastian kapan tes CPNS ini bisa dilaksanakan.
Tes susulan diperkirakan berlangsung setelah semua tes CPNS di berbagai wilayah digelar.
Atau setelah tanggal 2 November 2020.
Peserta yang batal mengikuti tes CPNS ini tidak mendapat kompensasi atau penggantian apa pun dari negara.